Kita beralih ke informasi lain.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menjamin ajang pesta olahraga Asian Games 2018 akan berjalan lancar dan aman.
Kalla menyebut akan menurunkan pasukan gabungan TNI dan Polri sebanyak 100.000 pasukan personel.
Untuk mengamankan Asian Games pada Agustus mendatang.
Selain pengamanan Asian Games, Kalla juga meminta kepada pihak bersama mendukung perhelatan tersebut.
Kalla mengatakan 100.000 pasukan itu akan disebar dan menjaga setiap objek penting.
Kalla mengaku saat ini tidak ada negara peserta Asian Games yang membatalkan keikutsertaannya akibat adanya aksi teror.
Meski demikian, ada negara yang mempertanyakan peristiwa teror bom kemarin.
Kalla menuturkan tidak ada negara di dunia ini yang betul-betul aman dari aksi teror.
Saya tahu banyak negara yang menyatakan condolence, artinya rasa prihatin.
Di soal Asian Games sendiri belum ada negara ya.
Ada mungkin negara yang mempertanyakan, tapi karena soal-soal begini di mana sih di dunia ini yang aman?
Di Amerika aja orang ditembakin, ada bom di Amerika, di Inggris juga ada, di Thailand, di Filipina, di Pakistan, di China.
Jadi tidak ada di dunia ini dalam kondisi.
Begini negara yang bebas daripada efek-efek negatif daripada teroris itu.